Sementara itu, dua kerabat Presiden Joko Widodo.
Yakni putranya Gibran Rakabuming Raka yang maju dalam Pilwakot Solo.
Dan Bobi Nasution yang maju untuk Pilkada Kota Medan.
Masih menunggu keputusan akhir dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
DPP PDIP melakukan pemetaan dan survei politik di wilayah-wilayah yang menjadi basis suara Partai Banteng.
Basis suara PDIP seperti Solo, Bali, dan Surabaya diumumkan terpisah dan bergelombang.
Kalau dari survei memang Mas Bobi itu elektoralnya cenderung meningkat.
Dan beberapa waktu yang lalu kami juga menyarankan Mas Bobby untuk belajar di kepala daerah dari PDI Perjuangan.
Seperti Bupati Banyuwangi.
Jadi diam-diam Mas Bobby sudah belajar bagaimana kepemimpinan yang efektif, yang baik dari kepala daerah dari PDI Perjuangan.
Tetapi pengumuman belum dilakukan karena keputusan juga belum diambil oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Elektoral Mas Gibran dari hasil survei juga menunjukkan tren meningkat.
Ada antusiasme bagi anak-anak muda untuk bergabung.
Tetapi sekali lagi keputusan berada di tangan Ibu Megawati Soekarno Putri.